hai dong gampang kok kerja lo lo cuma ngecoap coap doang mau keluar keluar baru kita dapat duit deh
Lu cuma cuap-cuap doang, mau keluar-keluar, baru kita dapat duit deh. Juli itu. Anissa, Anissa. Anissa, aduh Anissa gimana?
Ibu bingung banget nih Anissa, bingung banget.
Ini loh, ustadznya nggak bisa datang. Coba baca deh.
Assalamualaikum. Dengan ini saya beritahukan bahwa
Saya tidak dapat hadir. Gimana dong? Aduh, panik banget deh Ibu deh.
Ya udah gini aja, acaranya kita undurin.
Gimana sih? Kan udah acara rutin, Anissa.
Gara-gara lo nih, gue lari. Capek tau.
Lo baru lari sekali aja udah repot. Gue lari tiap hari kagak pernah gue repot.
Julius, tapi panggil aja Juli.
Saya Suwarman dari kampung.
Muka lu muka kampungan.
Lu dari kampung? Berarti lu dari kampung bawa baju dong?
Tapi tidak untuk dijual.
Ya udah, enggak, cuma mau lihat doang. Cepetan.
Bapak lihat copet nggak, Pak?
Pak, yang bener, Pak. Copetnya yang mana?
Ini lah, sok.
Lu pokoknya jangan percaya. Dia udah.
Kita lagi nyari copet, Pak. Bapak lihat copet nggak?
Saya melihat copet, tapi dah teman saya juga melihat copet sama. Jadi tanyain saja sama teman saya.
Pencopetnya itu pergi ke kiri, Pak.
Oh, dia pergi ke kiri, lalu ke kanan.
Eh, jangan suka bohong atuh. Saya mah jelas ngeliat ke kiri.
Kalau saya lihat di pakaian bapak-bapak ini, emangnya bapak-bapak ini ustadz?
Ya, sebagai ustadz saya menyarankan kepada bapak-bapak untuk segera mencari pencopet itu sampai ketemu.
Betul, Bapak-bapak. Kita sebagai umat Islam, sebagai Muslim, menyadarkan copet itu adalah ibadah.
Amin. Ya udah kalau begitu Pak Ustadz, kita semua mau ngejar copetnya. Pamit. Mohon doa restu Pak Ustadz ya. Ya, yuk, hati-hati. Yuk, mangga mangga. Aduh, semuanya ya. Iya.
Et le monde défilé.
Oh.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Seumur-umur di pesantren.
Baru kali ini saya disalamin sama orang-orang. Biasanya saya yang nyalamin Pak Kiai.
Wah, baru kali ini pencopet dicium tangannya.
Penyanyi yang dicium tangannya cuma Rhoma Irama.
Sekarang nambah satu.
Waktunya zuhur, kita sholat.
Sholat itu tihangnya agama.
Semua umat Islam wajib kudu harus mengerjakan sholat.
Kamu muslim kan?
Kamu muslim kan?
Eh, bukan itu maksudnya.
Mau pengamen, mau pencopet, mau tukang cukur, mau tukang beca, mau direktur.
Kalau yang namanya umat Islam wajib kudu sholat.
Si Oji kalau dikasih tahu sedikit saja sudah nafsu sholat, berarti ceramah saya hebat.
Ada cewek tidak ngajak-ngajak si Oji euy.
Oh, katanya nggak bisa sholat.
coba tolong kalian cari nama nama ustadz yang biasa ngisi di pengajian sekitar sini
Coba tolong kalian cari.
Nama-nama ustadz yang biasa.
tuh aja jangan kelihatan yang jangan kelihatan ya
Cantikan gue.
Masa cantik ada kumisnya?
Bahasa Sundanya?

oh iya itu
Bukannya malah diem.
Kalau ada orang yang salam itu harus dijawab.
Itu jawabnya teh.
Tuh.
Iya, kalau lihat dari dandanannya, Ustadz ya?
Ya kan tadi Ustadz katanya.
Besok tuh kan ada ceramah.
kan sama mas ustadz ini
Bu, biasanya kalau ceramah kan dapat uang kan, Bu?
J.
Wah, bener. Di kota mah banyak yang kafir keneh geuning.
Eh, jangankan sholat.
Wudhu aja gue gak tahu caranya gimana, Jul.
Ada juga pakai debu, namanya tayamum.
Lu cuma cuap-cuap doang, mau keluar-keluar.
Baru kita dapet duit deh.
Tuh, suruh aja tuh.
Suharman, dia mukanya balak enam, kagak bisa dicak.
Balak enam. Wah, balak enam teh ganteng gitu.
Dengerin. Ya, tuh orang minta ustadz, ustadz laki-laki, bukan perempuan. Ji. Emang kenapa?
Juli, mau ke mana? Awas kereta.
Jangan bunuh diri, Juli, dosa.
Payah banget nih si Oji nih. Mau dapat duit gampang malah nggak mau.
Yang dipinta itu ustadz cowok.
Sekarang kita belajar sholat.
Tapi karena kalian belajar, jadi ikutin semua gerakan dan juga ucapan saya. Oke?
Ya Allah. Ya Allah.
Udah sholat. Udah sholat.
Ke toilet dulu. Kebelet, Pak.
Astagfirullahaladzim. Ya Allah.
Padahal ini teh kesempatan, Warman.
Pan Kiai sudah ngomong.
Kalau kamu bisa berdakwah di depan orang banyak.
Kamu itu akan diterima lagi di pesantren.
Ini kesempatan buat kamu, Warman.
Kenapa kamu tidak bisa?
Gue aja yang ngadepin. Gue lebih bijaksana daripada lo.
Weh, sompret. Kenapa lu?
Ya, kan sudah saya bilang.
Saya mah punya kelemahan.
Jangan ada yang tahu.
Kan namanya juga rahasia.
Kalau saya itu tidak bisa ngomong di depan orang-orang.
Sampai saya ngompol begini tuh.
Kelemahan saya itu, aduh.
Tenang saja, tenang saja.
Ji, dia nggak bisa ngomong, Ji. Ya udah pulang.